Ini kita teh fokus nyari gong. Rika! Rika! Ayo. Lanjutin cari gongnya. Kenapa? Ini gong yang kalian cari kan? Tuh, ini kok gongnya bisa ada di mobil lo? Ya mana gua tahu tiba-tiba ada di dalam. Sur, Sur, sini. Iya, Put. Ini kok ada kainnya? Ini kain.
Ini dari mana? Lu lihat apa, Sur? Itu ada penari.
Topeng Betawi, Put. Serius? Mbak, kita izin pulang duluan ya, Mbak. Serem banget soalnya. Kok pulang? Jam kerja kalian kan belum selesai.
Kasian mereka tuh udah ketakutan loh.
Biarin aja mereka pulang ya.
Makasih ya, Pak.
Jangan sampai gong misterius ini malah bikin takut pelanggan sama pegawai kamu.
Mending sekarang kamu balikin ya.
Yaudah aku pulang dulu.
Mana tuh? Oh, tuh tuh.
Nih, gongnya taruh di mana?
Habis itu putar.
Mending gitu sih daripada nyeremin juga di sini.
Yaudah kita balikin.
Besok lagi aja tuh ya.
Udah malam ini teh.
Ya udah, gimana kalau besok pagi aja kita balikin gongnya.
Sekarang kita taruh di kantor Erika dulu.
Yaudah, oke, sekalian kita pantau gongnya.
Siapa tahu ada kejadian-kejadian aneh.
Kalian denger gak?
Ini teh pasti suara gamelan dari alam goib kayaknya.
Sampai jumpa.